Ribuan warga berdesakan untuk mendapatkan hewan kurban yang dibagikan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Pembagian daging kurban ini berakhir ricuh dan sejumlah orang pingsan.
Suasana tidak terkendali terjadi ketika ribuan warga miskin yang antre sejak pagi berebut masuk ke dalam halaman Pengadilan Negeri Surabaya untuk mendapatkan pembagian daging kurban.
Membludaknya jumlah pengantar hewan kurban membuat pagar pintu pengadilan jebol.
Akibatnya belasan warga lansia terjatuh dan terinjak-injak oleh warga lain yang mendorong dan juga menerobos masuk.
Dan bahkan dalam kejadian ini seorang ibu yang anaknya tengah hamil 3 bulan menangis histeris karena anaknya terjepit dalam kerumunan.
Empat orang warga yang pingsan mendapatkan pertolongan dari panitia dan petugas kepolisian.
Panitia membagikan sebanyak 2.500 kupon dalam pembagian daging kurban ini.
Yang berhak menerima yaitu fakir miskin, yaitu ada 2.500 kupon yang dibagikan kepada pihak penerima nanti.
Pak, ini kan membludak Pak Siva. Gimana Pak membludak, berapa jumlah yang dibagi terus?
Sistemnya kan tadi banyak juga yang itu naik-naik itu gimana?
Ya, sementara ini kita sesuaikan dengan jumlah kupon itu.
Tapi yang disiapkan ada berapa, Pak?
2.500, insya Allah mungkin tercapai.
Berapa ini, Pak, yang disembelih, Pak?
Korban sapi.
Dan sapi. Kambingnya? Kambingnya cuma satu.